Hal tersebut disampaikan Jokowi di sela-sela meninjau Taman Mini Indonesia Indah.
Gua harap sih bakal field goal, three point field goalnya bakal di atas 30% kali ya.
Saya harus memberikan apresiasi kepada pemerintahan Jokowi.
Sudah jelas, artinya mereka melanggar rambu dan marka, ya, pasal 287 ayat.
Rasa sakit itu sedikit sekali terasa.
Di pas tim USA gitu. Yoi. Ah, setuju, setuju. Belum pro udah timnas gitu ya, Win ya. Iya, belum pro udah timnas. Sedap. Nah, berarti satu lagi? Jadi satu lagi.
Untuk bisa mengkritisi kelihatannya tadi.